Kemudian Ika Unair Festival merupakan acara tahunan yang digelar Ika Unair Surabaya Sabtu 29 April.
Acara ini turut dijadikan wadah kreativitas untuk berkarya, seperti pengembangan ekonomi lokal atau UMKM, hingga budaya seperti cosplay, hingga pertandingan e-sport. Berbagai kegiatan kreatif digelar pada acara Ikatan Alumni UNAIR Festival Sabtu 29 April di UNAIR Kampus C, Jalan Mer, Surabaya, Jawa Timur. Pada acara ini digelar berbagai industri ekonomi lokal kreatif seperti UMKM,
Hingga budaya seperti cosplay atau pakaian ala anime serta pertandingan e-sport.
Merupakan agenda tahunan yang menjadi wadah tersendiri bagi Ikatan Alumni Milenial yang ingin menyalurkan karyanya.
Tidak hanya itu, para alumni milenial ini juga bisa membantu meningkatkan perekonomian lokal melalui UMKM.
Mereka juga berupaya mengenalkan budaya Jepang lewat cosplay karena di kampus UNAIR terdapat jurusan bahasa Jepang.
Kita mewadahi anak-anak muda yang memiliki prestasi dan hobi ya di bidang e-sport tentunya.
Lalu juga di bidang cosplayer juga.
Sehingga mereka sendiri bisa mengekspresikan dan semakin berkarya.
Setelah pemenang pertandingan e-sport dan cosplay diumumkan,
Acara ditutup dengan konser dari band Ika Unair serta penampilan penyanyi Tulus.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.